Sih? Madam, Madam mau ke mana? Mau ke depan, mau nyari Michelle, kenapa? Biar saya aja yang tunggu Michelle ya, Madam.
Kamu kenapa sih kok ngatur-ngatur saya?
Kalau saya mau nyari kenapa?
Kamu masih banyak kerjaan, ya kerja aja. Madam. Kenapa lagi sih?
Ini tuh gara-gara lo telat, tau gak sih?
Madam Pretty itu udah nungguin lo dari tadi.
Makanya lo harus pakai rompi itu.
Lama lagi sih?
Motor gue taruh di mana?
Taruh sini aja.
Ntar lo ambil lagi ya kalau udah aman.
Gue takut lagi.
Kamu ini bener-bener ya.
Kok baru sampai sih?
Kamu lama banget sih nganterin orderan.
Kok bisa-bisanya kamu santai banget kayak gitu ya?
Kamu tahu nggak?
Di sini tuh lagi banyak banget yang butuh tenaga kamu.
Besok-besok kamu gak usah lagi nganterin pesanan.
Biar si Riva aja.
yaudah sana balik kerja
Itu emang Davin, Ra. Tapi dia udah
Ngerti. Sampai saat.
kalau kamu ngerti rio nanti kamu pulang ya
Siapin sepenuhnya. Maafin aku, Ra.
Hancurin hubungan kamu sama Davin.
Lo gak perlu jelasin apa-apa lagi ya.
Mendingan sekarang lo balik ya.
Aku gak akan maksa kamu.
Dan aku gak akan desak kamu lagi.
Tapi yang harus kamu tahu.
Sampai saat ini aku masih berusaha mengerti kamu seutuhnya.
Dan termasuk menerima masa lalu kamu, Ra.
Karena orang yang gak bisa nerima masa lalu kamu.
Dia gak pantas untuk masa depan kamu, Ra.
Untuk saat ini.
Aku bakal sabar dan ngalah sama kamu, Ra.
Sampai aku bisa dapetin hati kamu.
Terima kasih untuk hari ini.
Lo udah.
Ya.
Pesan ojol belum?
Pas sekali, pemirsa.
Eh, Farel, sini dulu.
Tuh senyum-senyum.
Kenapa tiba-tiba akhirnya sering jemput Riva?
Atau jangan-jangan gue udah.
Kelewatan gosip ya?
Lo gak usah heboh.
Oh, nggak ada gosip tapi berarti udah jadian dong.
Ini kenapa lagian kalian berdua diem-dieman sih kayak keong?
Tau gak sih?
Eh, ini denger ya.
Gue tau nih kenapa kalian diem-diem.
Karena kalian takut gue minta PJ kan, pajak jadian.
Lo tau gak sih gue tuh gak bakal minta.
Gue tuh malah happy kalau kalian tuh berdua udah pacaran ya.
Udah tenang aja.
Gue maunya burger.
Bener ya, tapi dibayarin sama pacar lo.
Kayaknya gue gak akan bayar sih.
Rifki kayaknya yang bayar.
Aduh, panjang umur kan.
Ojol lu dateng.
Enggak, bukan ojol gue.
Ojol gue tuh lagi ya.
30, ah itu dia.
Maaf ya bang, bentar ya bang.
Eh, lu lagian tega banget sih lu.
Gue udah jemput lu ke sini.
Lu malah milih ojol gak bareng gua.
Gue gak ada nyuruh lu buat jemput gue.
Kedua, Riva, lu tolong bilang temen lu buat turun dari ojol gue.
Gue mau naik.
Gue gak ikutan ya.
Lo berdua jangan banyak berantem.
Ntar cepet jadian.
Emang kadang-kadang ya nyebelin.
Gua.
Pegang aja, Bang.
Ini buat kembalinya.
Nggak usah, udah ambil aja.
Sekarang abang cari orderan lain aja.
Ini pacar saya, biar saya aja yang nganterin ya.
Makasih ya, Mas ya.
Semoga cepat baikan sama pacarnya.
Iya, lagi berantem. Nggak ada.
Gak bakal baikan.
yaudah saya pergi dulu ya mas
Happy aja berarti bareng sama gue nih.
Lu lagian kenapa suka banget.
Masa jadi orang.
gue kalau bilang gak mau ya gak mau
Ngerti gak sih?
Tumben jam segini El belum datang.
Gak biasanya kan El pulang jam segini.
Maafin aku karena sudah membiarkan hubungan kita jadi seperti ini, Mila.
Sebenarnya aku sangat ingin menjelaskan semuanya.
rasanya masih tanggal

apaeluenya di mana
kenapa scout tuh nih
Nggak aktif lagi.
Beberapa saat lagi.
tapi lovers kalau kalo kayaknya benarchin baik
teman baik orang lain

Khawatir ibu aja.
Aku benar-benar belum siap kasih tahu Mila yang sebenarnya.
Karena kalau aku jelaskan semuanya.
Itu berarti aku harus siap untuk kehilangan Mila.
Farel, makasih banyak ya.
Lo udah jemput gue dari kafe malam-malam kayak gini.
Terus lo sempet-sempetnya ngajakin gue makan.
Sampai perut gue tuh udah penuh kekenyangan tuh abis.
Kalau dihitung-hitung nih ya.
Lo udah bilang makasih.
Ratusan kali kayaknya.
Ih, lebay, tau gak?
Justru nih ya.
Kalimat makasih itu adalah kalimat sakti.
Yang kalau diucapin makin sering itu makin baik.
Tapi menurut gue.
Ada yang lebih sakti dari kalimat itu.
Kan sekarang kita udah pacaran.
Jadi kurang-kurangin ya bilang makasih sama gue.
Kayak lagi jalan sama orang lain aja.
Terus sekarang perasaan lo gimana?
Maksud gue perasaan sama Aldino.
Eh, lo gak usah jawab, Fak.
Harusnya gue sadar sih.
Kalau perasaan seseorang itu.
Gak gampang buat dirubah.
Lo gak salah kok.
Elah, lu udah pulang bareng sama gue aja.
Lo tau gak sih daripada gue denger lu ngecap.
Jangan tinggalin cintanya dong, sayang.
Udah oke, jijik banget.
gue udah beberapa kali jangan manggil gue sayang
Gue sayang. No. Ya enggak, sekarang gini deh, gue tanya sama.
Gue tanya sama lu, lu tuh kenapa sih gak mau pulang bareng sama gue, kenapa?
Gue tau lu nyuruh Nadif kan?
Yang tadi siang di sekolah.
Buat bujukin gue.
Buat ngikut ke GTV.
Botol kecap, gue hafal.
Senyum-senyum dan lo tau jawaban gue apa? No.
Eh, kerupuk kulit, lu tuh kenapa sih susah banget dibujuknya?
Padahal ini semua tuh demi masa depan lo.
Lu bilang sama gue, lu rela ngelakuin apa aja, lu mau ngelakuin apa aja demi nyokap lu tuh bahagia.
Lu nyanyi, lu perform di acara TV.
Lu jadi penyanyi terkenal.
Dan lu gak harus capek-capek kerja di kafe kayak gini.
Lu bisa gak sih gak usah ngurusin hidup gue?
Gue balik, gue.
Gak usah ngurusin hidup gue bilang kan.
Pasti ngurusin hidup lu karena lu tuh masa depan gue.